Ya, Selasa 31 Mei 2016, Lanyala dideportasi pemerintah Singapura.
Akibat overstay atau melebihi masa tinggal.
Dan diserahkan ke petugas imigrasi di KBRI Singapura.
Kemudian Lanyala diterbangkan dengan pesawat Garuda GA 8.
Dan tiba di Bandara Soekarno-Hatta Selasa malam.
Lalu seperti apa perjalanan kasus Lanyala?
Berikut kita simak informasinya.
Pada tanggal 16 Maret 2016, Lanyala Mataliti ditetapkan sebagai tersangka.
Kasus dugaan korupsi penggunaan dana hibah pada Kadin Jawa Timur.
Untuk pembelian IPO atau IPO, Initial Public Offering.
Di Bank Jatim oleh Tindak Pidana Khusus atau Pidsus Kejati Jawa Timur pada tanggal yang sama.
Kejaksaan Tinggi Jawa Timur juga mengeluarkan surat perintah penyidikan atau sprindik.
Terhadap Lanyala atas kasus korupsi dana hibah.
Selanjutnya kita lihat pada tanggal 17 Maret 2016, Lanyala langsung melarikan diri ke Malaysia.
Dan kita lihat lagi pada tanggal 18 Maret.
2016, Kejati Jawa Timur mengeluarkan surat perintah cekal terhadap Lanyala.
Kemudian kuasa hukum Lanyala mengajukan pra-peradilan terkait penetapan tersangka oleh Lanyala.
Dan selanjutnya pada tanggal 21 Maret 2016, Lanyala tak hadir pada panggilan pertama, kedua,
Bahkan panggilan yang ketiga ketika sudah ditetapkan menjadi tersangka.
Selanjutnya pada tanggal 30 Maret 2016, Lanyala tidak lagi di Malaysia.
Ia dikabarkan melarikan diri atau berpindah ke Singapura.
Dan selanjutnya pada tanggal 11 April 2016, Imigrasi Republik Indonesia secara resmi sudah mencabut paspor Lanyala.
Sehingga ia berstatus stateless alias tidak punya kewarganegaraan.
Pada tanggal 12 April 2016, Lanyala memenangkan gugatan pra-peradilan.
Hakim Tunggal Ferdinandus menyatakan bahwa sprindik hingga penetapan tersangka Lanyala Mataliti.
Dari Kejaksaan Tinggi Jawa Timur tidak sah dan tidak mempunyai kekuatan hukum.
Dan pada tanggal yang sama pula, Kejaksaan Tinggi Jawa Timur kembali mengeluarkan sprindik baru Lanyala.
Atas kasus tindak pidana pencucian uang.
Kita lihat pada tanggal 22 April 2016 Kejaksaan Tinggi Jawa Timur lagi-lagi mengeluarkan sprindik baru.
Terhadap Lanyala atas kasus korupsi dana hibah.
Dan pada tanggal 25 April 2016, anak Lanyala mengajukan pra-peradilan ke Pengadilan Negeri Surabaya.
Dan akhirnya pada tanggal 23 Mei tahun 2016, LaNyalla menang gugatan pra-peradilan.
Tak mau ketinggalan, akhirnya pada tanggal 30 Mei 2016, Kejaksaan Tinggi Jawa Timur kembali mengeluarkan sprindik baru.
Terhadap Lanyala Mataliti atas kasus korupsi dana hibah ini.
Dan yang terakhir, atau kita lihat yang terakhir pada tanggal 31 Mei tahun 2016, LaNyalla dideportasi dari Singapura.
Dan diserahkan ke KBRI Singapura akibat masa tinggalnya overstay atau lebih masa tinggal.
Pada Selasa malam, Lanyala tiba di Soekarno-Hatta dan juga dibawa langsung ke Kejaksaan Agung Jakarta untuk menjalani pemeriksaan.
Sebuah perjalanan yang sangat panjang yang harus dilalui oleh Lanyala.
Harus lari ke Malaysia, lari ke Singapura, sampai akhirnya dinyatakan overstay dan ditangkap imigrasi.
Dan diserahkan KBRI dan akhirnya kembali lagi ke Jakarta.
Sekali setelah 2,5 bulan akhirnya kembali ke Indonesia.
Kita lihat perjalanan kasus dari Lanyala ini akan berakhir seperti apa nanti.
Dan tentunya akan kita update terus.